Aku bukan Reza.
Pukulan seorang lelaki.
Yang akan menjadi juara dunia.
Kalau ada hujan.
Ngasih tahu posisi kita.
Mas, jangan.
Akan kukalahkan kalian dalam satu pukulan.
dari tadi kakak ngomong terus

lagi tuh sendirian lagi
Yeah.

Kakak suka sama Kak Rey ya?
Dari tadi kakak ngomong terus.
Cinta kok bisa ada di lift ini?
Gitu sendirian lagi. Tadi aku tersesat pas mama papa
Oh, jadi Cinta tadi lagi belanja. Tadi belanja.

Cinta sekarang.
Ulang tahun. Jadi tadi Cinta
Kalau kita berusaha, pasti Bima menolong.
Papa Mama Cinta sama kakak Cinta pasti nungguin Cinta di rumah.
Segini warnanya.
Ada banyak. Permen ya?
Lebih enak.

warnanya lebih banyak
Pasti bisa.
Pasti.
No.
aku akan mencari
aku akan mencari
aku akan mencari
Iya.
Ya!
Habis.
Rasakan ini.
Apa? Guru-guru.
Wah!
Guru, guru, guru.
Semuanya, cepat!
Pergi dari sini.
Bunuh! Bunuh!
aku akan mencari
aku akan mencari
aku akan mencari
aku akan mencari
Hah!
Iya.
Ya.
Wah!
Ugh.
Di tempat seperti ini, kita bertemu lagi.
Melawanmu di sini boleh juga.
Tapi aku ini orangnya sibuk.
Tidak ada waktu.
Lain kali saja aku akan menghancurkanmu pelan-pelan.
Memboikot acara live ini dengan tiba-tiba menghilang.
Ada apakah dengan Ati Carlota?
Walaupun pendatang baru, debut Ati meluncur bagaikan roket.
Konser tunggal di stadion pun telah dipastikan.
Masa depan Ati pun terlihat cerah.
Akan tetapi, mengapa?
Orang itu kok mirip sama Ati Carlota ya?
Ah, masa sih?
Gak mungkin sayang, gak mungkin dia ada.
Kalian semua tidak cocok.
Reza, kalian bisa berdiri. Cepat pergi.
Di kota ini, semua yang melihatku, mereka memanggilku dengan Reza.
Aku bukan Reza. Aku adalah.
Pukulan seorang lelaki yang akan menjadi juara dunia.
Pukulan Reza lebih menyakitkan.
Kau hanyalah manusia biasa.
Tetapi sebagai manusia biasa, kau cukup terlatih juga.
Untuk kau yang kuat, ini kuberikan kau.
Kau tidak apa-apa.
Ah, mengganggu saja.
Apa yang kau lakukan, orang tua?
Kau menantangku?
Kau serius menantangku?
Orang tua yang menyebalkan.
Mana mungkin? Kurang.
Serangan komunis.
Gah!
Harimau Thunderbrand.

Ikaw.
aku sudah kapal mobile web